Gue masih mau nemuin Bocin sama Ivan.
Sorry ya gue gak bisa ikut sekarang.
Bener-bener crazy tuh orang.
Padahal kita rame-rame gini ya.
Masa kita kalah sih?
Kan dia seorang doang.
Itu orang etok banget ya.
Aduh, perut gua sampai sekarang sakit banget lagi.
Itu orang jago banget bela dirinya.
Kita sampai kalah gini.
siapa yang udah bikin lo kayak gini
Temennya Alex sama Tristan, Mon.
Orangnya jago banget.
Padahal nih ya, kita serang rame-rame.
Kita buyar juga.
Berarti si Alex sekarang punya teman yang bener-bener tangguh.
Gue penasaran banget siapa orang itu.
Lo gak usah mikirin dulu aja.
Ada yang perlu gue bawa ke rumah sakit nggak lo?
Wah, nggak usah, Bon.
Kita habis ini balik ke warung Babe juga kok.
Udah Mon, bawa santai aja lah.
Lo semua pada tenang aja.
Gue bakal cari tahu orang yang udah bikin kalian babak belur.
Jangan, Mon.
Apalagi lu sendirian.
mendingan jangan jangan jangan
Aduh, Mon, jangan deh, Mon.
Lu nanti kenapa-napa lagi, Mon.
Aduh, jangan Mon, itu orang jago banget.
Udah gak usah khawatir.
Udah gini aja deh.
biar kita langsung ke warung bambi aja
Dulu ya, Mon.
Kalau gue datengin markas Black Cobra untuk nyari Alex dan orang itu.
Itu sama aja gue bunuh diri.
Karena di sana pasti banyak anak anak black cobra.
Mendingan gue tanya Ivan dulu deh.
itu itu itu
Van.
Lagi ada di mana?
Gue mau ketemu sama lo.
Ada yang harus gue omongin.
Gue lagi sama Bocin dan Alex nih, Mon.
Di tempat freestyle.
Yang lain udah cabut semua.
Gue ke sana sekarang. Oke, Mon. Gue tunggu.
Walaupun di sana nggak ada orang itu.
Seenggaknya gue bisa nanya Alex.
Dan gue bakal bikin Alex harus kasih tahu gue siapa orang itu.
Be, anak-anak pada ke mana, Be?
Pada ngumpul di sini.
Udah pada pulang.
Lu datangnya malam begini.
Tadi sih habis makan malam sama Cindy.
Ya sebelum pulang sih.
Ya mampir dulu lah.
Kirain sih ada anak-anak.
malah saya udah suruh ya buat disini
Ian.
Kayaknya Boy ada masalah deh sama anak mobil.
Tapi kok Boy gak cerita sama kita?
Dia gak ada masalah sama anak mobil.
Itu anak mobil dendam sama Boy.
Gue gak tau juga sih.
Semoga aja lah salah alamat.
Muka lu udah pada jelek.
Siapa yang bikin kamu jelek?
Nih, gue sama anak-anak lagi pada ngumpul di sini nih.
Kita harus bahas masalah Alex.
Kayaknya dia punya backingan baru deh.
Buat ngancurin anak jalanan klub.
Ya, dan gue pikir sih dia bukan orang biasa.
Soalnya ini anak-anak semuanya dihajar abis.
Gue ke sana sekarang.
Kalau ngelihat kamu.
Dan juga Mama Adriana bisa rukun dan bahagia seperti
Kamu gak pengen nyobain motornya, manasin motornya, atau hidupin motornya gitu?
Karena kalau ada apa-apa dengan motor itu, kita bisa klaim ke showroom.
Bahkan bisa diganti baru.
Enggak dulu deh, Pi.
Soalnya kan Reva juga mau belajar.
Bentar lagi ujian.
3 bulan lagi, Pi.
Harus dicicil dari sekarang kan.
Kalau gitu Reva ke kamar ya, Pi ya.
Kayaknya Reva gak suka motor dari yang aku kasih kali.
Mungkin karena modelnya kurang pas.
Apa aku beli yang baru?
Aku ganti dengan yang keluaran terbaru lagi.
Atau memang Reva gak suka karena aku yang ngasih ya?
Enggak.
Kalau itu kan udah model terbaru.
Mas lihat sih mungkin Revanya agak sungkan ya.
Karena selama ini kan kalian selalu berselisih.
Kayak Tom and Jerry masalahnya.
Jadi agak-agak sungkan lah nerima pemberian kamu, sayang.
Iya juga sih, Mas.
Ntar biar Mas yang ngomong sama dia.
Kok bisa jadi kayak gini? Ini kerjaan Alex sama Tristan.
Babe heran deh. Kenapa sih si Alek tuh kayaknya.
Saya dendam sama lu pade.
Makanya, Be, kita harus tumpas mereka sampai ke akar.
Akarnya.
Kita harus cari solusinya dengan hati yang bersih.
Sebisa mungkin kita hindari kekerasan.
Lagian bukan cuma Alex sama Tristan.
Ada orang baru masuk Black Cobra.
Udah gitu orangnya kuat.
Tapi perasaan saya kayak pernah lihat itu orang deh.
Tapi di mana ya?
Ah, dasar gentong.
Lupa pakai perasaan.
Kalau lupa itu pakai ingatan.
Heh, keseringan baper sih lu.
Kayaknya kok klub anak jalanan banyak banget yang musuhinnya.
Be, dan buat semuanya juga.
Ya untuk sementara mendingan kita menghindar dulu konvoy di jalanan.
Dan kalau misalnya kita ketemu sama Black Cobra di jalanan,
Mendingan kita menghindar aja dulu.
Jangan cari masalah sama mereka.
Lo bener lo.
Nah, sekarang mendingan kita bubar deh.
Lu pulang, Pak deh.
Babe juga mau tutup, udah malam.
Kabarin kalau ada apa-apa.
Langsung balik ya, balik ke rumahnya ya. Pamit dulu, Be. Meti pulang, Meti.
amin pak deh